Undang Cipta Kerja 5 Oktober 2020 lalu.
Telah memicu gelombang demonstrasi yang besar di berbagai daerah.
Sampai saat ini, setidaknya ada 4 gubernur dan 2 ketua DPRD.
Yang telah menyerap dan menyampaikan aspirasi pengunjuk rasa.
Yang menolak Undang-Undang Cipta Kerja.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Gubernur Sumatera Barat Irwan Prayitno.
Gubernur Kalimantan Barat Sutarmidji.
Ketua DPRD Sumatera Barat Supardi.
Dan Ketua DPRD Sulawesi Tenggara Abdurrahman Saleh.
Selain gubernur dan ketua DPRD,
Tercatat ada 8 bupati dan wali kota.
Yang ikut menolak pengesahan Undang-Undang Cipta Kerja.
DPRD akhirnya juga turut mengambil sikap penolakan.
Setelah didesak oleh massa aksi.
Para kepala daerah maupun pimpinan dan anggota DPRD ini.
Memiliki cara berbeda dalam menyerap aspirasi massa.
Yang menolak Omnibus Law Cipta Kerja.
Sebagian kepala daerah dan DPRD memutuskan.
Turun langsung ke tengah masa aksi.
Mereka sepakat dengan aspirasi buruh dan mahasiswa.
Yang menilai Undang-Undang Cipta Kerja.
Tidak berkeadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Sejumlah kepala daerah dan DPRD pun
Telah menyurati Presiden.
Agar segera menerbitkan Perpu untuk mencabut.
Dan membatalkan pengesahan Undang-Undang Cipta Kerja.
Pengamat hukum Universitas Andalas, Ferry Amsari.
Menilai fenomena ini sebagai dampak dari tidak terbukanya.
Pemerintah dan DPR terhadap pembentukan undang-undang.
Menurutnya, kepala daerah dan DPRD perlu membangun.
Daya kritik bersama rakyat, namun tetap tertib.
Dan sesuai konstitusi.
Ia menambahkan, kepala daerah dan DPRD.
Memiliki dua opsi lanjutan.
Yakni lobby politik.
Dan langkah hukum dengan judicial review.
Ke Mahkamah Konstitusi.
Yang disampaikan oleh kepala daerah saat ini.
Kan masih relevan ya.
Tidak dalam rangka menentang.
Atau mencoba memisahkan daerah dari pusat.
Apa yang mereka lakukan adalah penyampaian.
Aspirasi publik dan diri mereka sendiri.
Terkait dengan apa yang telah diciptakan.
Oleh Undang-Undang Cipta Lapangan Kerja.
Yang berdampak bagi
Daerah dan kekuasaan kepala daerah.
Direktur Sinergi Masyarakat untuk Demokrasi, Sigma,
Said Salahuddin menilai penolakan berbagai daerah.
Terhadap Undang-Undang Cipta Kerja.
Murni gerakan kesadaran rakyat tanpa dimensi politik.
Ia pun mencontohkan Gubernur Jawa Barat.
Ridwan Kamil yang diusung partai politik.
Di lingkaran pemerintah, namun ikut menolak.
Dengan menyurati Presiden agar menerbitkan Perpu.
Kedudukan pimpinan kepala daerah itu diatur tersendiri di dalam.
Dan dia kedudukannya juga lembaga negara juga.
Walaupun tingkatannya ada di daerah, ya.
Nah, mereka juga punya kewenangan konstitusional.
Yang dilindungi oleh konstitusi namanya otonomi.
Nah, undang-undang Omnibus Law ini ingin mengikis.
Pengesahan Undang-Undang Cipta Kerja telah menjadi polemik.
Dan mengundang reaksi penolakan di berbagai daerah.
Banyak pihak menaruh harapan besar kepada Presiden.
Yang memiliki wewenang.
Cabut dan menggagalkan undang-undang.
Dengan menerbitkan Perpu.